Sekelompok kecil anak-anak di Ukraina kembali bersekolah di bagian barat kota Lviv Senin kemarin.
Mereka terpaksa meninggalkan rumah dan sekolah mereka yang lama karena hancur akibat serangan Rusia.
Hari Senin seharusnya menjadi hari pertama anak-anak di Ukraina kembali ke sekolah usai libur panjang.
Namun banyak anak-anak tidak bisa kembali ke ruang kelas mereka.
Ribuan anak telah meninggalkan rumah, baik untuk berlindung di shelter bom atau ke negara lain mencari tempat aman.
Sebagian anak-anak masih cukup beruntung bisa melanjutkan sekolah di pengungsian.
Seperti Anastasia Strokny.
Anak berusia 11 tahun ini meninggalkan rumahnya di Kharkiv untuk berlindung di Lviv, Ukraina seminggu yang lalu.
Bersama keluarga, Anastasia mengungsi di sebuah sekolah dan sedang mengikuti pembelajaran jarak jauh dengan anak-anak pengungsi lain.
Хорошо, но чуть-чуть непривычно в новой школе. Почему? Ну, потому что я уже привыкла к своим одноклассникам, к своей учительнице, к своему классу.
Sementara itu, Pasha Bichkov, anak berusia 10 tahun yang juga berasal dari Kharkiv, mengaku lebih senang di sekolah baru.
Pasha dan keluarganya terpaksa mengungsi setelah sebuah bom meledak di pintu masuk gedung apartemennya saat mereka tengah berlindung di shelter.
Pasha mengaku enggan kembali ke Kharkiv. Dia merasa lebih aman di Lviv.
У нас тут учителя добрее. Тут. А те.
Более какие-то они злые.
Ruang gimnasium dan auditorium sekolah yang mereka tempati ini dihuni 61 pengungsi, 7 di antaranya anak-anak.
Sekolah ini menyediakan makan dua kali sehari dan pembelajaran jarak jauh untuk anak-anak.
Sementara itu, Kejaksaan Agung Ukraina melaporkan 90 anak telah tewas sejak Rusia mulai menyerang Ukraina.